Presiden Joko Widodo pada Kamis pagi menerima Presiden Republik Federal Jerman Frank Walter Steinmeier di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Selain memperingati 70 tahun hubungan diplomatik kedua negara, pertemuan ini bertujuan meningkatkan hubungan bilateral di berbagai bidang, yakni investasi, perdagangan, transisi energi, dan kerjasama antara G20 dan G7.
Setelah berfoto bersama, kedua kepala negara ini menanam pohon cendana di halaman istana, lalu melakukan pertemuan tatap muka yang dilanjutkan dengan pembahasan tentang kerjasama bilateral kedua negara.
Presiden Joko Widodo menjelaskan pembahasan berfokus pada kerjasama di bidang ekonomi, yakni kerjasama dalam industri 4.0 serta mengajak Jerman berinvestasi dalam industri kendaraan listrik dan kawasan industri hijau di Indonesia. Saya mengajak industri Jerman untuk mengembangkan pabrik semikonduktor di Indonesia dan menjadikan industri ini bagian dari rantai pasok chip global. Dan untuk berinvestasi